Tersangka kasus penyebaran berita bohong Ratna Sarumpaet tersandung masalah baru.
Bukan sebagai tersangka, Ratna kali ini menjadi korban penipuan dengan modus operandi mengaku sebagai keturunan raja.
Yang bisa mencairkan uang senilai Rp23 triliun.
Ratna tertipu dengan menyerahkan uang senilai 50 juta rupiah kepada pelaku yang mengaku sebagai anggota BIN.
Tidak hanya Ratna, ada korban lain yang tertipu hingga hampir 1 miliar rupiah.
Kasus ini berawal ketika Ratna diperiksa terkait kasus hoax yang menjerat dirinya.
Ratna mengaku bertemu dan menceritakan dirinya dianiaya kepada pria berinisial D dan R.
Yang mengaku sebagai anggota BIN di bilangan Kemayoran, Jakarta.
D yang merupakan anggota BIN Gadungan kemudian menceritakan kepada Ratna.
Terkait uang para raja Indonesia senilai 23 triliun yang tersimpan di Bank Dunia dan Singapura.
Ratna pun tertarik karena akan menerima sebagian uang raja tersebut.
Ratna akhirnya memberikan uang 50 juta kepada tersangka.
Kasus ini terungkap setelah penyidik yang menangani kasus Ratna memeriksa pria berinisial D.
Dalam menjalankan aksinya, tersangka D dibantu empat rekannya yang masih buron.
Selain mengaku sebagai anggota BIN, anggota komplotan ini juga mengaku sebagai anggota PPATK. Kita akan menyampaikan
Selain Ratna Sarumpaet, ada juga korban lain yang telah menyerahkan uang sebanyak 940 juta rupiah.
D ini mengaku dari BIN berpangkat Mayor Jenderal, ya, Angkatan Laut, dan mempunyai tanda seperti ini.
Setelah dia bercerita tentang uang raja-raja kepada Ibu Ratna Sarumpaet, dia cerita ya. Kemudian muncul suatu kegiatan.
Suatu kegiatan. Ya, suatu kegiatan yaitu berkaitan dengan gimana.
Upaya untuk menarik uang 23 triliun itu.
Keempat tersangka dikenakan pasal 378 dan 372 KUHP dengan ancaman hukuman 4 tahun penjara.